Belum tuntas pembicaraan soal kritik Bima pada Provinsi Lampung. Kali ini Bima kembali menjadi
Buah bibir. Pasalnya, Bima dinilai menyindir Megawati Soekarnoputri dengan sebutan janda.
Bakal rame lagi nih. Oke, di video kali ini gua mau presentasi tentang alasan kenapa Lampung ini kagak maju-maju.
Terakhir ini kan berita tentang apa namanya yang sekarang lagi ongoing ini ya, yang lagi
Yang ketika Pak Ganjar itu melakukan interview sama Mbak Nana. Nah, di konteks itu gue cuma kesel.
Aja sih sebenarnya sama kenapa kok nggak jadi nih gara-gara bapak nih kayaknya ya gitu kan.
Alasannya kenapa nih gitu kan. Jadi gue stitch videonya gitu, makanya lu jangan dengerin kata.
Si itu tuh si janda gitu. Gue bilang gue pakai hook hook janda karena emang dari awal kan konten.
Gue emang pernah menyinggung sama Ibu Megawati ya sebenarnya. Nah itu gitu. Sebenarnya gue bukan.
Bermaksud untuk merendahkan si ini. Gue cuman mengganti sebutan itu dengan sebutan janda.
Mungkin emang kurang appropriate ya. Gue minta maaf deh kalau misalnya emang kata-kata gue salah di.
masyarakat indonesia pilihan kata gua kurang tepat gua juga minta maaf gitu cuman ya gue

alasan yang menggunakan konotasi itu karena memang
Saya bekerja di bidang sosial media.
Saya tahu bagaimana untuk.
Meng-engage audiens di Indonesia itu.
Untuk mendapatkan viewers.
Yang lebih banyak dan message saya.
Sampai ke audiens yang ada di Indonesia gitu.
Nggak ada niatan untuk merendahkan sebenarnya.
Udah beberapa bulan yang lalu.
Sebelum saya viral gitu.
Dan ini sosial media gue tuh.
Bukan cuma politik. Gue tuh membahas soal.
Kehidupan gue selama di Australia.
Dan gue punya channel YouTube juga, Instagram.
Gue sering cerita-cerita dan ada lucu-lucuannya juga.
Jadi kayak tidak monoton.
Soal politik gitu sebenarnya.
Cuman baru-baru ini.
Karena mungkin 2024 ada.
Tahun politik ya.
Di Indonesia. Jadi kayak.
Makin digoreng gitu, makin ditunggangi.
Itu dia. Tapi.
Itu digoreng lagi dan.
Di seolah-olah itu kan kayak video baru.
Gitu kan. Kayak, oh, Bima nih.
Gue udah ngomong.
Kayak gini dari gue sebelum viral gitu.
Persoalan Lampung ini.
Dirimu kayaknya enjoy aja tuh di
Australia gimana tuh?
Karena kan gue kan masih student di sini.
Dan banyak media-media.
Memberitakan kalau gue dapet protection visa.
Gitu kan. Emang gue sempat bikin.
Gue nggak bilang kalau gue dapet gitu.
Gue cuma mau bilang kalau
Gue tuh lebih dihargain di negara orang loh.
Kalau misalnya lo pada nggak mau nerima kritik gue gitu.
Kalau gue misalnya diintimidasi gitu.
Negara ini lebih menerima gue.
Ketimbang negara gue sendiri.
Gue cuma mau menyampaikan hal itu ya.
Daerah gue itu sebenarnya gue nggak niat.
Untuk join di niche politik sebenarnya.
Gue cuma ingin menyampaikan.
Kekesalan gue pribadi.
Sebagai masyarakat Lampung.
Yang sekarang gue sedang study di Australia.
Dan gue merasa kayak.
Kapan daerah gue bisa kayak Sydney?
Nggak perlu gue adu data bla bla bla ya.
Karena kan gue 17 tahun tinggal di Lampung.
Dan gue tahu kondisi di Lampung itu gimana gitu kan.
Dari segi infrastrukturnya.
Ekonominya maupun pendidikannya gitu.
Karena gue udah lama di Lampung.
Dan sekarang gue stay di Australia. Ya.
Dan itu terbukti ya, ketika lu

Tiba Lampung menjadi berbenah.
Tapi itu memantau semua ya lu dari Australia ini.
Bima, ini jalannya alhamdulillah udah benerin.
Alhamdulillah udah dibenerin, banyak yang gitu.
Terus ada juga nih masih rusak, Bi.
Masih rusak, ini kapan dibenerinnya?
Sampai ada juga provinsi-provinsi lain yang laporan ke gua gitu.
Gak ada urusan, gue nggak tahu Bengkulu gimana, gue nggak tahu.
Kalimantan gimana gue nggak tahu.
Gue sebagai warga Lampung ya.
Gue melihat yang di Lampung-Lampung aja lah gitu kan.
Satu hal yang sisi positif yang setelah lu lakukan itu adalah
Keberanian orang untuk ngomong itu sekarang menjadi kayak
Baik gitu. Terpacu gitu kan.
Ya, walaupun masih ada manuver-manuver orang-orang yang mungkin bisa dibilang buzzer gitu ya.
Yang membuat orang-orang tuh juga mikir-mikir gitu untuk
Speak up kayak gue gitu.
Ada yang mungkin ingin speak up gitu.
Tapi ada juga mungkin sebagian kecil lah yang pengen speak up kayak gue.
Tapi sebagian besar gue lihat ya, itu mereka takut.
Semakin takut karena melihat berita-berita gue yang keluarga gue diintimidasi dan lain-lain.
Itu malah membuat mereka semakin takut gitu.
Lu menyebut misalnya Juli, ini Juli siapa sih?
Yang dimaksud misalnya keluarganya gitu.
Itu ada semacam apa ya?
Orang itu bertanya-tanya, ini.
Ini anak kok nyebut
Apa orang tuanya kok hanya nama ya? Topan.
Iya, banyak sih yang bilang kayak
Dibilang orang tuanya nggak bisa mendidik, kurang sopan dan lain-lain gitu.
Sebenarnya gue manggil orang namanya langsung itu.
Memang karena gue pengen deket aja gitu.
Sebenarnya kadang manggil papa mama gitu.
Kadang kalau bestie banget ya.
Panggil Sri Juli gitu kan, bercandaan gitu kan.
Namanya konten sosial media juga kan.
Tapi in real life ya sebenarnya kadang manggil papa mama gitu.
Best depends dari kondisinya sih.
Kalau anak muda kan bisa menyesuaikan vibes-nya gimana gitu kan ya.
Harus disesuaikan dengan kondisinya juga gitu kan.
Jauh dari semangat nggak respect sama orang tua ya.
Jauh dari semangat itu ya. Ya.
Bukan yang kayak.
Gak ada attitude.
Gue menyesuaikan gitu.
Cuman kalau misalnya ada di part-part di mana gue melakukan kesalahan dan vibe-nya salah.
Tapi menurut gue bener, mungkin kita lagi beda perspektif.
Dan mungkin menurut orang-orang gitu gue salah beretika gitu ya.
Menurut gue kayak nggak salah.
Gue biasa aja gitu.
Gue merasa kayak itu masih dalam area vibes yang bener menurut gue.
Apa setelah banyak masukan-masukan kayak gitu?
Orang rumah nggak pernah istilahnya itu nyolek.
Kalau dari orang tua sih iya gitu.
Tapi kalau sama orang lain ya nah kayaknya harus dipertimbangkan gitu.
Harus bicaranya lebih sopan mungkin.
Karena kan orang lain kan tidak se open kita gitu.
Bener nggak sih apa ada pressure-pressure sampai ke Australia gitu?
Jadi banyak gue ketemu.
Banyak yang minta foto gitu kan kayak.
Oh, lagi terkenal nih, orang lagi terkenal gitu.
Banyak minta foto terus juga.
Banyak lah, ada juga politikus yang foto sama gue.
Dan itu malah jadi goreng gitu kan.
Padahal itu cuma foto gitu.
Gue nggak campur politik apa pun ya.
Even gue nggak kenal sama orang ini tuh, politikus ini.
Saya tidak mengenal orang ini ya.
Saya nggak tahu ini orang dari mana, siapa.
Ya gue cuma pengen humble aja gitu kan.
Kayak ya udah foto, foto, foto.
Ketemu di Opera House juga orang lagi wisata.
Oh, Bima ya foto gitu.
Masa mau gue, siapa lu?
Cuman galaknya sama pemerintah yang Ya, ya,
itu poin terpenting
Itu poin terpenting itu. Hak rakyat. Itu poin.
Iya gitu kan.
Gue sebenarnya baik. Lo gitu. Yes.
Gue sih orangnya open minded aja ya.
Kalau misalnya gue salah ya gue minta maaf gitu kan.
Cuman ada beberapa orang menyerangnya terlalu personal banget gitu.
Sampai kayak tidak terdidik, tidak.
Udah kuliah jauh-jauh tapi percuma ya.
Saya nggak percuma ya, karena saya di sini juga.
Berkontribusi juga gitu kan lewat sosial media kan.
Kalau misalnya saya ada kesalahan pilihan kata ya.
Gue juga minta maaf lah.
Tapi nextnya dirimu mau apa ini, Bim?
Sebenarnya karena hal ini ya.
Karena kejadian politik.
Karena kejadian konten gue yang menyinggung Lampung dan melebar ini tuh.
Gue ada rasa sedikit apa ya, kecewa yang besar sih. Nggak.
Nggak sedikit lagi ya, kayak kecewa berat gitu.
Karena gue merasa kok jadi kayak makin digoreng, kayak makin ke mana-mana gitu kan.
Dan keamanan gue malah dipertanyakan gitu kan.
Keamanan gue malah gak aman.
Minggu depan gue mau ke Malaysia, tapi kayak gue cancel nih karena orang tua juga parno kan.
Nah, ini kan mau tahun politik nih.
Kan biasanya ada justru ada pihak yang ketika orang diapain, ada pihak lain yang ingin menyelamatkan gitu. Iya,
Ada beberapa partai yang kayak langsung at that time langsung menunggangi gitu kan.
Gue nggak peduli dengan pilihan 2024.
Gue di tengah-tengah gue golput ya.
Gue nggak akan milih siapa pun.
Karena untuk beberapa dekade ke depan itu tidak ada impact-nya ke saya dan keluarga saya gitu.
Saya masih tinggal di Australia dan gue merasa milih mau siapa pun presidennya saya nggak peduli.
Yang penting daerah saya maju gitu aja lah.
Kalau kalian yang di Indonesia, gue bilang ke audiens gue.
Ya lo milih karena lo masih tinggal di Indonesia gitu.
Gue tinggal di Australia, gue nurut sama daerah gue di sini gitu kan.

gue memutuskan untuk stay disini gitu kan

Gue memutuskan untuk stay di sini memang.
In the future gue bakalan stay permanen di sini.
Emang gue ada tujuan sendiri untuk gue stay permanen di sini.
Tapi bukan berarti protection.
Kan digoreng juga. Oh, ini punya pengen dapat protection cuma pengen permanen gitu.
Gue bakalan potentially dapat PR di sini di Australia.
Tanpa protection visa, berkarir di Australia yang matang.

Ingin membahagiakan minimal diri saya sendiri dan keluarga saya.
Saya tidak perlu muluk-muluk bangsa, agama, negara. No.
Yang penting saya dan keluarga saya bahagia.
Gue bukan apa ya, kayak yang pahlawan gitu.
Gak pernah gue mendeklarasikan diri gue pahlawan.
Kalau misalnya ada anak muda yang ingin belajar, bagaimana sih gitu?
Itu lu menerima nggak, Bim?
Sekarang kan gue juga bikin channel baru dan ini ya.

A game changer.
Username-nya @awbimaxreborn yang ada di Instagram.
Jadi gift-gift yang dari TikTok itu.
Sebagian besar ya, gue gunakan dananya untuk pengembangan channel gue.
Karena gue tidak membutuhkan duit itu, nggak terlalu gue butuhin. Gue.
Mostly ya gue dapetnya YouTube, endorse gitu.
Gue dapat udah cukup dan gue kerja juga di sini part time, gue udah cukup gitu kan.
Jadi ada dana pengembangan dari gift-gift itu nanti gue kembangin untuk bikin channel itu.

itu baru gua mulai sih
Anak-anak di Indonesia nantinya in the future.
Buat yang kira-kira kurang mampu.
atau emang dananya pas pasan untuk dana pribadi yang ingin kuliah ke luar negeri
Alasan untuk dana pribadi yang ingin kuliah ke luar negeri.
Karena kan nggak semua orang pinter banget untuk mendapatkan beasiswa.
Nggak semua orang kayak kaya banget untuk kuliah sendiri pakai dana pribadi.
Jadi ada yang mungkin di tengah-tengah.
Dan mungkin banyak yang di tengah-tengah tapi pengen kuliah ke luar negeri.
Jadi gue pengen membantu mereka untuk bisa apply.
Atau mungkin pulang ke Indonesia mengaplikasikan ilmunya boleh.
Terserah mereka aja gitu. It's up to you gitu.
Hidup-hidup kalian, kalian yang menentukan.
Mau bahagia di mana aja terserah kalian.
Yang penting memanusiakan manusia.
Dan yang penting impact-nya ke manusia aja sih.
Nggak harus satu suku atau satu bangsa dan satu golongan gitu kalau gue sih.
Lihat cara ngomongnya udah pas ini tahun 2024 nih. Apa 2024?
Iya loh, enggak. Ini sebagai orang muda ya kan.
Datang ke Indonesia, oke come.
Saya akan datang untuk sebagai caleg gitu.
Loh yang mau endorse.
Ada, serius ada kepala daerah yang ngontak.
Mau endorse buat 2024.
Karena kita mau kita rujak, mau kita spill.
Gila loh, luar biasa mau endorse loh, ada loh itu ya.